Warga yang mayoritas merupakan pekerja kantoran.
Terpaksa menjalani aktivitas pekerjaan mereka di rumah atau work from home.
Mereka harus menggunakan laptop, lampu, internet, dan perangkat lain.
Yang menyebabkan pemakaian listrik pada tingkat konsumen rumah tangga menjadi membengkak.
Untuk bulan ini, aku bayar yang bulan kemarin 12, sekarang jadi.
Karena di rumah semua berkegiatan di rumah.
Ya anakku yang kerja sekarang kerja di rumah.
Jadi semua listrik ya jadi digunakan.
Sementara itu, kenaikan listrik turut dirasakan warga yang menggunakan listrik prabayar.
Atau dengan sistem token.
Jika biasanya voucher listrik seharga Rp25.000 mampu bertahan selama 5 hari.
Kini nominal tersebut hanya mampu bertahan selama 4 hari saja.
Ya untuk kenaikan bulan ini sih, ya kita sih nggak tahu.
Biasanya itu kita pemakaian 5 hari, ini 4 hari, apa mungkin karena kita di rumah gitu.
Made Suprateka memastikan tidak ada kenaikan tarif listrik.
Ia menambahkan, adanya peningkatan tagihan rekening listrik.
Lebih disebabkan oleh meningkatnya penggunaan masyarakat.
Rizky Iktiar Yahya, Jakarta.